Menteri Kesehatan Republik Indonesia Terawan Agus Putranto menyebut.
Penggantian istilah pasien dalam pengawasan PDP.
Orang dalam pemantauan ODP.
Dan orang tanpa gejala OTG.
Atas putusan dari World Health Organization atau WHO.
Ya, mengikuti semua perkembangan yang WHO inginkan.
Jadi semuanya WHO juga baru ngirim sekarang, Pak.
Ya enggak, semua kan disesuaikan dengan kondisi yang ada di lapangan.
Semua tidak bisa, semua negara juga punya cara sendiri untuk kapan.
Istilah pasien dalam pengawasan diganti menjadi kasus suspek.
Adapun istilah orang dalam pemantauan diganti menjadi kontak erat.
Dan orang tanpa gejala diganti menjadi kasus konfirmasi tanpa gejala.
Yang dimaksud dengan kasus suspek adalah orang dengan infeksi saluran pernapasan akut.
Dan dalam 14 hari terakhir sebelum timbul gejala.
Memiliki riwayat bepergian ke daerah dengan transmisi lokal.
Dan atau memiliki riwayat kontak dengan kasus konfirmasi atau probable COVID-19.
Selain itu, orang dengan ISPA pneumonia berat yang membutuhkan perawatan di rumah sakit.
Termasuk dalam kasus suspek.
Kemudian muncul istilah baru kasus probable.
Yakni kasus suspek dengan ISPA berat yang meninggal dengan gambaran klinis.
Dan meyakinkan terinfeksi COVID-19.
Tetapi belum ada hasil pemeriksaan laboratorium rapid test dan RT-PCR.
Kasus konfirmasi adalah kasus seseorang yang dinyatakan positif terinfeksi virus corona.
Dan dibuktikan dengan pemeriksaan laboratorium RT-PCR.
Kasus konfirmasi dibagi dua, yaitu kasus konfirmasi dengan gejala.
Dan kasus konfirmasi tanpa gejala.
Kontak erat adalah istilah untuk seseorang yang memiliki riwayat kontak.
Dengan kasus probable atau konfirmasi COVID-19.
Bentuk kontak bisa berupa tatap muka dalam radius 1 meter.
Dan jangka waktu 15 menit atau lebih, atau dengan sentuhan fisik.
Pelaku perjalanan adalah istilah untuk seseorang yang melakukan perjalanan.
Di dalam negeri maupun di luar negeri dalam waktu 14 hari terakhir.
Sementara itu, istilah discarder digunakan untuk menyebut pasien yang sembuh.
Yaitu seseorang dengan status suspek yang menjalani pemeriksaan RT-PCR.
Dua kali berturut-turut dengan selang waktu 24 jam dan hasilnya negatif.
Istilah ini juga merujuk pada seseorang dengan status kontak erat.
Yang telah menyelesaikan masa karantina 14 hari. Tim Liputan CNN Indonesia.